Nah, ini si kecilnya papa dan mama.
Detak jantungnya normal.
Juga pertumbuhannya bagus ini.
Sudah bisa kelihatan belum, Dok?
Kalau nanti anak saya besar.
Jago main bulu tangkis.
Apaan sih, Mas?
Ya belum lah.
Alhamdulillah semuanya sehat.
Nanti kalau lahir sehat.
Tumbuhnya juga sehat.
Mama harus selalu dijaga ya.
Dan yang terpenting harus selalu happy.
Biar fisiknya kuat.
Sehat dan kandungannya juga.
Semakin sehat terus.
Nyanyiin lagu buat saya.
Anak kamu mau denger tau, Mas.
Gak enak ada dokter udah.
Kalau papanya mau nyanyi dulu nggak apa-apa, silahkan.
Kalau perlu saya tinggalkan ruangan ini.
Enggak, dok. Udah.
Terima kasih banyak.
Tuh, boleh kamu dokternya.
Biar dokternya tahu suara kamu yang pas-pasan.
Makasih, Dok. Ya, udah.
Di saat mengandung itu sangat penting loh.
Dan banyak bercanda.
Bisa membuat mama semakin bahagia lagi.
Antara papa dan mama harus saling jaga.
Supaya janinnya bisa semakin kuat.
Seperti itu, oke.
Makasih, dok.
Andini Karisma Putri.
Udah berapa kali saya bilang jangan lari-lari.
Iya, so kamu, aku takut kamu tiba-tiba langsung pergi, Mas.
Kamu lupa sesuatu soalnya.
Handphone ada, dompet ada.
Saya nggak ketinggalan kok.
Cium dulu. Anaknya pengen minta dicium.
Papa berangkat kerja dulu ya, Nak.
Jadi anak yang kuat.
Jagain mama ya.
Saya berangkat.
Tumben biasanya harus disuruh.
Ya. Assalamualaikum. Permisi, Bu.
hati hati pak rendy

Ya Allah, ini apa lagi?
Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah.
Salatullah salamullah.
Untuk dilindungi, hak untuk bahagia, hak untuk dimuliakan.
Dan kamu berikan semuanya untuk aku.
Terima kasih suamiku. Udah jam 11.30. Kenapa belum tidur? Gak bisa tidur, Mas.
Kepikiran Rena terus.
Gak usah aneh-aneh.
Ya udah nyanyi ya.
Suara saya jelek.
Nanti kamu gak bisa tidur.
Udah gak usah.
Ini minta anak kamu loh.
Tega kamu mas sama aku, Mas.
Anak kamu loh mas yang pengen mas.
Gak usah marah.
Ini loh Bapak.
Tanpa batas waktu.
Emang ada lagu yang lain?
Aku maunya itu.
Anak kamu juga maunya itu.
Mulai dari mana?
Apa aja terserah.
Aku meminta, walau tanpa kata, cinta berupaya. Engkau jauh di mata, tapi dekat di doa.

Ya tidur lah, Andin, mau ngapain lagi?
Eh, Kamu ngapain tidur di bawah sih, Mas?
Kamu kenapa gak tidur di atas aja bareng sama aku sama Rena?
Sempit. Nanti perut kamu ketendang sama Rena.
Enggak, Mas. Enggak kok, udah di atas yuk, ayo.
Saya mau kamu tidurnya enak, tidurnya nyaman. Udah, tidur aja, saya di bawah.
Ngapain sih di bawah? Aku gak mau kamu di bawah.
Kamu juga baru sembuh dari sakit kan?
Udah sehat saya. Udah gak apa-apa, tidur aja.
Nanti kalau tidur di bawah di lantai masuk angin.
Bisa dikasih tahu nggak?
Itu Rena kakinya ke mana-mana nanti. Terus sempit juga tempatnya kan kasurnya.
Tapi anak kamu maunya kamu di atas.
Ini beneran nih, tuh.
Dia yang mau sendiri, Mas.
Udah yuk.
Meluknya jangan kenceng-kenceng, nanti anak kita sesak, gak bisa nafas.